Anda menyaksikan Kompas Update pukul 19 waktu Indonesia Barat. Saya Friska Clarissa.
Saudara, kami hadir dengan informasi sejumlah orang bersenjata tajam.
Nyaris bentrok dengan senjata tajam di Kecamatan Geger, Bangkalan, Jawa Timur.
Kedua kelompok yang nyaris carok karena salah paham saat menonton acara di pesta pernikahan.
Visual yang Anda saksikan ini terpaksa kami samarkan karena mengandung unsur kekerasan.
Sejumlah orang yang terdiri dari dua kelompok ini saling mengeluarkan senjata tajam dan sempat saling duel.
Beruntung duel antar kelompok tersebut dapat dilerai dan didamaikan oleh tokoh masyarakat.
Sementara itu tim Reskrim Polres Bangkalan yang mendapatkan laporan adanya kelompok yang nyaris bentrok ini.
Langsung menerjunkan tim ke lokasi.